Menyambut tahun baru 1 Muharram 1445 Hijriah malam.
Satu Suro penanggalan Jawa, bakal calon presiden Anies Baswedan.
Mendatangi Pantai Parangkusumo, Parangtritis, Bantul, Yogyakarta pada Selasa malam.
Setiap malam satu Suro atau satu Muharram di Pantai Parangkusumo digelar wayang kulit.
Sebelum pergelaran wayang kulit dimulai,
Anies Baswedan memberikan sambutan singkat bahwa kedatangannya di Pantai Parangkusuma ini.
Di area Bantul, Yogyakarta pada Selasa, merasa mengenang masa lalu ketika masih sekolah yang sering kemah di wilayah ini.
Karakter-karakter itu membantu kita semua, apalagi anak-anak, untuk nanti belajar ingin jadi karakter yang mendekati karakter siapa.
Karena itu di situ ada berderet karakter dan tentu karakter-karakter yang baik.
Dan ini adalah satu proses pembelajaran yang luar biasa.